Belum selesai, kita mendengarkan dulu sebuah jeritan yang banyak disuarakan oleh publik Jakarta kepada
Fadli Zon, dipersilahkan. Saya bertugas membaca puisi untuk tukang gusur. Sajak tukang gusur.
Tukang gusur, tukang gusur, menggusur orang-orang miskin di kampung-kampung hunian puluhan tahun.
Pinggir bantaran Kali Ciliwung, di rumah-rumah nelayan Jakarta, di dekat apartemen mewah dan
Mal yang gagah, semua digusur sampai hancur. Tukang gusur, tukang gusur, melebur orang-orang miskin.
Melumat mimpi-mimpi masa depan.
Membunuh cita-cita dan harapan. Anak-anak kehilangan sekolah, bapak-bapaknya dipaksa.
Menganggur, ibu-ibu kehabisan air mata. Tukang gusur menebar ketakutan di ibu kota. Gayanya.
Pongah bagai penjajah, caci maki kanan kiri, mulutnya serigala penguasa, segala kotoran.
Muntah kawan-kawannya konglomerat.
Centengnya oknum aparat menteror kehidupan rakyat. Ibu kota katanya semakin indah. Orang-orang
Miskin digusur pindah. Gedung-gedung semakin cantik menjulang. Orang-orang miskin digusur hilang. Tukang
Gusur, tukang gusur. Sampai kapan kau duduk di sana menindas kaum duafa? Tukang gusur, tukang gusur.
Suatu masa kau menerima karma, pasti digusur oleh rakyat Jakarta. Terima kasih. Wassalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.